Kembali ke topik utama, kita ke informasi lain dari Papua Nugini.
Sebuah gempa terjadi di Papua Nugini, tepatnya di 46 km sebelah timur kota Taron, Papua Nugini.
Gempa dengan magnitudo 7,9 dan juga di kedalaman sekitar 74 km.
Pusat gempa dilaporkan berada di kedalaman 73 km dari permukaan laut.
Sebelumnya USGS menyebut pusat gempa ada di kedalaman 103,2 km dari permukaan laut.
Gempa tersebut berpotensi tsunami.
Dan area-area yang mungkin terkena terjangan tsunami tidak hanya pantai di Papua Nugini.
Tapi juga pantai Indonesia, Kepulauan Solomon, Pohnpei, Chuuk, Nauru, Kosrae, dan juga Vanuatu. Dan tentu terkait dengan gempa tersebut, BNPB dari informasi yang kami dapatkan tidak ada dampak tsunami.